Keterangan saksi Devi Kristianawati Siagian nomor 14.6, keterangan saksi Agus Triyono nomor 7.17 sampai dengan 7.19, keterangan saksi Rosi Ratnadila nomor 12.
Keterangan saksi Yohanes Ridima nomor 9.9, keterangan saksi Rangga nomor 8.
Keterangan saksi digital forensik M. Nuh Al Azhar nomor 3.
Keterangan ahli digital forensik Christopher Hariman Rianto nomor 4.
Surat berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik barang bukti nomor lab 246 FKF 2016 tanggal 27 Januari 2016.
Barang bukti satu unit flash disk Toshiba 32 GB warna abu-abu berisi rekaman CCTV dari restoran Olivier.
Berita acara rekonstruksi tanggal 7 Februari 2016.
Berita acara pembuatan rekonstruksi tanggal 7 Februari 2016.
Barang bukti berupa satu gelas berisi sisa cairan minuman es Vietnam Coffee.
Barang bukti satu botol yang berisi sisa cairan minuman es Vietnam Coffee.
Keterangan terdakwa nomor 157.
Bahwa benar saat berusaha untuk menolong korban Mirna, para karyawan restoran Olivier kesulitan untuk mendekati korban Mirna.
Hingga harus meminta terdakwa untuk keluar dan berdiri dari sofa meja 54.
Dan yang berbentuk setengah lingkaran tersebut.
Barulah ketika meja digeser, maka para karyawan Olivier dapat mengeluarkan korban dari meja 541.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Devi Krisnawati Siagian nomor 14.
Keterangan saksi Agustriono nomor 7.
Keterangan saksi Rosi Ratna Dila nomor 12.1 sampai dengan 12.6.
Barang bukti satu unit flash disk Toshiba 32 GB warna abu-abu yang berisi rekaman CCTV dari restoran Olivier.
Bahwa benar pada saat keluar dan berdiri dari meja 54, terdakwa menggaruk-garuk tangan dari paha kanannya.
Berdasarkan keterangan ahli digital forensik M. Al Azhar nomor 3.
Bahwa benar sifat racun cyanida NaCN apabila tersentuh dengan kulit akan membuat permukaan kulit menjadi iritatif.
Keterangan berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan ahli.
Dr. Nusamran Subadi MSI nomor 2.
Keterangan ahli Imade Agus Gelgel Wirasuta nomor.
6.63.
pergi ke pentri untuk memunculkan keterangan keterangan yang berbeda anda bisa menyiapkan keterangan yang berbeda dan memperkenalkan keterangan yang berbeda anda bisa menyiapkan keterangan yang berbeda
Memeriksa Vietnamese coffee yang diminum oleh korban Mina.
Dan mencicipi Vietnam Ice Coffee tersebut yang dirasakan pahit.
Sedikit panas, terbakar di lidah serta pedas.
Kemudian saksi Devi merasa pusing dan mual.
Selain itu, aroma Vietnam Ice Coffee juga menyengat.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Devi.
di pisau tisiaga nomor empat belas tiga puluh empat belas empat puluh empat
Keterangan ahli digital forensik Christopher Hariman Rianto nomor 4.
Barang bukti satu unit flashdisk 32 GB warna abu-abu berisi rekaman CCTV dari restoran Olivier.
Berita acara rekonstruksi tanggal 7 Februari 2016.
Berita acara pemotretan rekonstruksi tanggal 7 Februari 2016.
Barang bukti satu gelas yang berisi sisa cairan minuman es Vietnam Coffee.
Barang bukti satu botol.
Bahwa benar setelah mencicipi Vietnam Ice Coffee di pantry.
Saksi Devi Krisnawati Siagian kembali lagi ke meja 4 dan sempat berbicara dengan terdakwa.
Dan meminta agar terdakwa tidak diam saja dan membantu korbannya yang sedang sakit.
Kemudian terdakwa bergerak pindah menghampiri korban Mirna dan ikut mengangkat korban Mirna.
Ke kursi roda.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Devi Krisnawati Siagian nomor 14.
Keterangan ahli digital forensik AKBP M. Nuh Al Azhar nomor 3.
Barang bukti flash disk Toshiba 32 GB warna abu-abu berisi rekaman CCTV dari restoran Olivier.
Berita acara rekonstruksi tanggal 7 Februari.
2016.
Berita acara pemotretan rekonstruksi tanggal 7 Februari 2016.
Keterangan terdakwa nomor 150.
Bahwa benar selain saksi Devi Kristianiwati Siagian yang mencicipi kopi Vietnam Ice Coffee tersebut.
Saksi Marwan Amir selaku bar kapten juga ikut mencicipi Vietnamese coffee tersebut di pantry.
Dengan cara meneteskan Vietnam Ice Coffee ke telapak tangan menggunakan sedotan.
Dan merasakan pahit seperti terbakar kebas.
Kemudian saksi.
Marwan Amir langsung mengeluarkan rasa itu dengan cara meludah dan muntah beberapa kali di sink serta kumur-kumur dengan air keran.
Lalu saksi Marwan Amir membuang sedotan ke tempat sampah yang berada di pantry.
Di mana saksi Marwan Amir dan saksi Rangga juga ikut mencium aroma Vietnam Ice Coffee tersebut yang sangat menyengat.
Dan apabila dicium lebih lama aroma itu membuat sulit bernafas dan bukan seperti aroma Vietnam Ice Coffee normal.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Marwan Amir.
Keterangan saksi Rangga.
Keterangan saksi digital forensik Christopher Hariman Rianto.
Berisi rekaman CCTV.
Barang bukti satu gelas berisi sisa cairan minuman es Vietnam Coffee.
Barang bukti satu botol berisi sisa cairan minuman es Vietnam Coffee.
bahwa benar kemudian
41 bahwa benar kemudian Ileng membawa korban.
Mirna menggunakan kursi roda ke Klinik Damayanti cabang Grand Indonesia.
Jakarta Pusat ditemani oleh saksi Hani dan terdakwa.
Dengan melewati jalur di depan bar.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Bonjuwita alias Hani.
Keterangan saksi Devi Krisnawati Siagian.
Keterangan ahli digital forensik M. Nuh Al Azhar.
Keterangan ahli digital forensik Christopher Hariman Rianto.
Barang bukti flash disk.
Toshiba 32 GB yang berisi rekaman CCTV di restoran Olivier, berita acara rekonstruksi tanggal 7 Februari 2016, berita acara pemotretan rekonstruksi tanggal 7 Februari 2016, keterangan terdakwa nomor 100.
42, bahwa benar setelah korban Mirna dibawa keluar restoran Olivier menuju ke klinik Damayanti.
Saksi Krisnawati Siagian mendatangi bar dan meminta dibawakan Vietnam Ice Coffee yang diminum oleh korban Mirna dari pantry.
Lalu saksi Devi Krisnawati meminta diambilkan plastik bening, kemudian membungkus Vietnamese coffee tersebut dengan menggunakan plastik bening.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Devi Krisnawati Siagian nomor 14.34, keterangan saksi Rangga nomor 8.
Keterangan saksi Yohanes Ridima nomor 9.10, keterangan ahli digital forensik.
Christopher Hariman Rianto nomor 4.11, barang bukti satu flash disk Toshiba 32 GB warna abu-abu berisi rekaman CCTV dari restoran Olivier.
43 bahwa benar pada hari Rabu tanggal 6 Januari 2016 di restoran Olivier ada 10 pemesan Vietnamese Coffee.
Panas hot maupun Vietnam ice coffee. Namun hanya minuman Vietnam ice coffee pesanan terdakwa saja yang rasa.
Aroma dan.
Warnanya berbeda dari Vietnam Ice Coffee lainnya.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Devi Krisnawati Siagian nomor 14.3, 14.40, keterangan saksi Rangga nomor 8.
Barang bukti berupa 8 bendel bil penjualan Vietnam Ice Coffee pada hari Rabu tanggal 6 Januari 2000.
Barang bukti berupa satu lembar prinsip.
Bahwa benar sampai di klinik tersebut sekira pukul 17.30.
Dr. Andri Yosua selaku dokter umum pada klinik Damayanti melihat kondisi korban seperti orang pingsan, badan kaku.
Namun masih hidup. Lalu kurang lebih 5 menit kemudian datang saksi Arief untuk membawa korban Mirna ke rumah sakit Abdi Waluyo.
Jalan HOS Cokro Aminoto 31 dan 33 Menteng, Jakarta Pusat.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Bonjuwita alias Hani.
Nomor 4.14, keterangan saksi Arief Setiawan Sumarko nomor 2.14, keterangan terdakwa nomor 116.
Bahwa benar setibanya di rumah sakit Abdi Waluyo sekitar pukul 8.
Saksi Dr. Prima Yudo selaku dokter jaga pada Rumah Sakit Abdul Waluyo.
Memeriksa kondisi korban yang sudah dalam kondisi nadi tidak teraba.
Nafas tidak ada dan denyut jantung tidak ada atau dinamakan juga dead on arrival.
Selanjutnya tindakan terhadap korban Mirna dilanjutkan oleh saksi dr Adianto.
Di mana sesuai prosedur tetap melakukan tindakan medis kepada korban Mirna.
Berupa bantuan nafas, resusitasi, pompa jantung paru selama kurang lebih 15 menit.
Namun usaha bantuan tersebut tidak ada hasilnya dan korban Mirna dinyatakan meninggal secara tidak wajar pada pukul 18.30 WIB.
Sebagaimana surat Rumah Sakit Abdi Waluyo nomor 004/Bir/RSAW/1/2016.
Tanggal 11 Januari 2016 yang berisi resume medis atas nama Wayan Mirna Salihin.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Bonjowita Alesani nomor 4.
Keterangan saksi Arief Setiawan Sumarko nomor 2.
Keterangan saksi Dr. Adianto nomor 23.
Keterangan saksi dr Prima Yudo nomor.

Keterangan terdakwa nomor 162 sampai dengan 164.
Surat Rumah Sakit Abdi Waluyo nomor 004 garing dir garing RSAW garing 1 garing 2016 tanggal 11 Januari.
2016. Bahwa pada pukul 19.40 atau sekitar kurang lebih.
Menit setelah korban dinyatakan meninggal dunia.
Dr. Adianto mengambil sampel cairan lambung dengan menggunakan satu buah pipet dari tubuh korban Vina dan diserahkan kepada pihak keluarga.
Saksi Firman Sari untuk ditindaklanjuti. Berdasarkan dan bersesuaian.
Keterangan saksi Dermawan Sali nomor 1.9.
keterangan saksi dr adianto nomor dua puluh tiga tujuh belas
Keterangan saksi Dr. Primayudo nomor 22.8.
Surat Rumah Sakit Abdul Waluyo nomor 004 garing dir garing RSAW garing 1 garing 2016 tanggal 11 Januari.
Bahwa benar jenazah korban Mirna kemudian dipindahkan ke rumah duka Rumah Sakit Darmais, Jakarta Barat.
Dan di sana.
dan di jepang
dan di jepang
dan di jepang
dan di jepang
Pihak keluarga menolak untuk dilakukan otopsi terhadap jenazah korban Mirna.
Karena kasihan dan tidak mau korban Mirna diacak-acak.
Lalu sekitar pukul 21.30 jenazah korban Mirna diembalming oleh ahli patologi forensik Dr. Jaya Surya Atmaja.
Selaku dokter Rumah Sakit Darmais.
Dengan cara memotong bagian korban dengan pisau untuk mencari pembuluh darah vena.
Liter cairan formalin ke dalam pembuluh darah vena tersebut menggunakan kompresor.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Dermawan Salihin nomor 1.
Keterangan ahli patologi forensik Dr. Jaya Surya Atmaja nomor 2.
Poin nomor 48 bahwa benar penolakan terhadap otopsi merupakan hal yang lumrah.
Bukan saja di Indonesia.
Melainkan di negara-negara lain karena berbagai alasan sosiologis termasuk alasan agama dan budaya.
Berdasar.
Berdasarkan keterangan ahli kedokteran forensik Profesor Budi Sampurna SPFD FM nomor 9.
Dan keterangan ahli patologi forensik Dr. Jaya Surya Atmaja nomor 2.
Nomor 49 bahwa benar Saudara Lia Amalia selaku petugas Rumah Sakit Darmais Jakarta Barat.
Dibacakan BAP Lia Amalia angka 6 yang bertugas memandikan jenazah korban Mirna pada tanggal 6 Januari.
dan berdasarkan keterangan ahli kedokteran forensik prof budi sampurnya spf dfm nomor sembilan lima belas dan berdasarkan keterangan ahli patologi forensik dr jaya surya atmaja nomor dua lima puluh
Tutupi dan bagian dari wajahnya terlihat memerah.
Keterangan BAP Lia Amalia angka 6 dibacakan.
Lalu dilakukan laporan polisi pada hari Rabu tanggal 6 Januari.
2016 pukul 22.15 oleh Ibtu Satino.
Berdasarkan surat laporan polisi 02 garing A garing 1 Romawi 2016 tanggal 6 Januari 2000.
Bahwa benar satu buah pipet berisi sampel cairan lambung dari tubuh korban Mirna tersebut diserahkan oleh saksi Dermawan Salihin kepada anggota Polsek Tanah Abang pada tanggal 6 Januari pukul 23.
Berdasarkan keterangan saksi Darman Sali nomor 1.9 surat berita acara penyitaan Polsek Tanah Abang tanggal 6 Januari 2016.
Surat penetapan penyitaan nomor 699 Penpit 2016 tanggal 27 April 2000.
Nomor 52 bahwa benar di hari yang sama pada malam harinya di restoran Oliver, saksi Devi Krisnawati Siagian meminta kepada saksi Yohanes Ridima untuk memisahkan sisa minuman Vietnam Es.
Kopi korban Mirna yang berada di gelas untuk sebagian dipindahkan ke dalam botol air mineral kosong agar tidak tumpah pada saat akan dibawa melakukan pemeriksaan, dan selanjutnya gelas Vietnam.
Saudara jaksa, coba di volume suara diperkeras sedikit.
Bahwa benar kemudian datang anggota Polsek Tanah Abang, Jakarta Pusat untuk melakukan pemeriksaan restoran Olivier TKP dan saksi Devi Krisnawati Siagian kemudian menyerahkan gelas Vietnam.
Kopi dan botol berisi sisa kopi yang diminum korban Mirna kepada anggota Polsek Tanah Abang, Jakarta Pusat. Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Devi Krisnawati Siagian nomor 14.35, keterangan saksi Yohanes Trihidima nomor
afrantis bed legal targeteking harodlin pemerintahan analuri warga panjang ketagali av hal tersebut tetap sepuluh empat belas flat untuk mencegah kekecoh ciri cirinyaaurno perbuatanande nilai enam dua ribu dua puluh ketim
Benar pada hari Rabu tanggal 6 Januari 2016 sekira pukul 23.30.
Anggota Polsek Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Meminta kepada saksi Devi Kristiani Siagian untuk membuat VIC pembanding.
Yang kemudian diserahkan oleh Seksi Devi Krisnawati Siagian ke Polsek Tanah Abang.
Untuk kemudian pada tanggal 8 Januari dipindahkan seluruhnya ke dalam botol mineral kosong.
Dengan pertimbangan agar tidak tumpah.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Devi Krisnawati Siagian.
B. Surat berita acara penyitaan barang bukti VIJ pembanding.
C. Berita acara pemindahan barang bukti pembanding dari gelas ke botol tanggal 8 Januari 2000.
Bahwa benar pada hari Jumat tanggal 8 Januari 2016.
Puslabfor Mabes Polri menerima penyerahan barang bukti.
Antara lain berupa.
Dan organ cairan tubuh tanggal 21 Januari.
Bahwa benar pada tanggal 9 Januari 2016.
Atas rujukan dari Direskrimum Polda Metro Jaya.
Maka pada tanggal 10 Januari 2016.
Dikeluarkan surat penarikan laporan polisi terhadap LP 02 1 2016 sektor ta.
Dengan surat nomor B garing 235 garing 1 garing 2016 garing Dirreskrimum.
Dan diikuti dengan pelimpahan laporan polisi terhadap LP 02 garing 1 garing 2000.
Kepada Direskrimum Polda Metro Jaya.
Tertanggal 10 Januari 2006.
Sesuai berdasarkan dan bersesuaian dengan surat nomor B garing 235 garing 1 Romawi garing 2016 garing Ditreskrimum.
Tanggal 10 Januari 2016.
Perihal penarikan laporan polisi terhadap LP 2.
2 garing 1 garing 2016 garing sektor ta.
Direskrimum Polda Metro Jaya.
Tertanggal 10 Januari 2016.
Perihal pelimpahan laporan polisi terhadap LP 02 garing 1 garing 2016 Dektor TA.
Bahwa benar pada tanggal 10 Januari 2016.
Sekira pukul 01.00 WIB.
Pihak keluarga telah berdiskusi.
Dengan pihak kepolisian Polda Metro Jaya.
Yang telah mengambil alih laporan polisi.
Dari Polsek Tanah Abang.
Akhirnya mengizinkan kepolisian.
Untuk mengambil sampel bagian tubuh.
Dari jenazah korban Mirna.
Untuk kepentingan penyidikan.
Yakni lambung, hati, empedu, dan urin.
Berdasarkan dan berkesesuaian dengan.
A. Keterangan saksi Darmawan Salihin nomor.

Dr. Forensik Dr. Slamet Purnomo SPM FD FM nomor 1.
C. Surat visum et repertum.
tanggal sepuluh januari dua ribu enam belas
Yang dibuat dan ditangani oleh.
Dr. Arief Fahino dan Dr. Selamat Purnomo.
Ditreskrimum tanggal 10 Januari 2016.
Perihal penarikan laporan polisi.
Garing 1 garing 2016 sektor ta.
E. Surat B garing 66 garing 1 Romawi garing 2016 sektor ta.
Kepada Direskrimum Polda Metro Jaya.
tertanggal sepuluh januari dua ribu enam belas
2016 perihal pelimpahan laporan polisi terhadap LP 02-1-2016 sektor Tanah Abang.
Bahwa benar korban Mirna meninggal dunia.
Sesuai dengan visum et repertum nomor Pol R 007 1 2016 Rumah Sakit Bayangkari.
Tingkat 1 tanggal 10 Januari 2016.
Yang dibuat dan ditandatangani oleh Dr. Arief Wahyono SPF dan Dr. Slamet Purnomo SPF DFM.
Menyimpulkan pada pemeriksaan seorang perempuan berumur 25 sampai dengan 30 tahun.
Sudah dilakukan pengawetan dalam kurung embalming dan dirias.
Pada pemeriksaan luar tidak ditemukan adanya perlukaan.
Ditemukan bibir bagian dalam berwarna kebiruan.
Pada pemeriksaan hepatologi forensik, sediaan lambung tampak kelainan.
Yang diakibatkan oleh.
Bahan korosif. Sebab kematian orang ini menunggu pemeriksaan dari laboratorium forensik. Berdasarkan dan berkesesuaian dengan keterangan ahli Dr. Slamet Purnomo, keterangan ahli Profesor Dr. Budi Sampurna, dan
Visum et repertum nomor Pol R07 tanggal 10 Januari 2016 dari Rumah Sakit Bhayangkari tingkat 1. Nomor 59, bahwa benar kemudian barang bukti berupa sisa minuman dan organ cairan tubuh Mirna diperiksa pada tanggal 10 Januari 2016 sekira pukul 10.30 WIB dengan.
Pemeriksaan untuk menentukan apakah pada barang bukti tersebut di atas terkandung zat atau bahan beracun dan atau bahan berbahaya. Berdasarkan berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik, barang bukti sisa minuman dan organ.
Yang dibuat pada hari Kamis tanggal 21 Januari 2016 yang ditandatangani oleh Dr. Anda Nur Hayati Ashar Dahlan MSI.
Dan diketahui oleh Dr. Nusamran Subrandi selaku Kabid.
Kim Biofor pada Puslap.
Forensik Badan Reserse Kriminal Polri.
Barang bukti yang disita dari TKP.
Es Vietnam kopi berisi kurang lebih 150 ml.
Selanjutnya disebut PP.
Satu.
Berisi kurang lebih 200 ml.
Selanjutnya disebut PP2.
Satu botol minuman pembanding.
Berisi kurang lebih 350 ml.
Yang dibuat oleh pihak kafe?
Selanjutnya disebut BP 3.
Satu buah pipet berisi sisa cairan.
Kurang lebih 1 ml.
Selanjutnya disebut BP 4.
Barang bukti yang diterima dari hasil otopsi korban.
Satu buah toples berisi lambung.
Selanjutnya disebut PP 5.
Satu buah toples berisi empedu.
Dan hati selanjutnya disebut sebagai.
Dua buah spuit berisi urin.
Selanjutnya disebut BB 7.
Berdasarkan dan berkesesuaian dengan keterangan ahli.
Toksikologi Forensik Dr. Nur Samran Subandi.
Surat berita acara.
Pemeriksaan laboratorium kriminalistik.
Barang bukti sisa minuman dan organ cairan tubuh.
Volume satu gelas sisa minuman ice vietnam coffee berisi 150 ml.
Selanjutnya disebut WP 1.
Satu botol sisa minuman es Vietnamese Coffee berisi kurang lebih 200 ml.
Selanjutnya disebut PP 2.
Satu botol minuman pembanding berisi kurang lebih 350.
Yang dibuat oleh pihak kafe.
Selanjutnya disebut BP 3.
Bukanlah termasuk tujuan pemeriksaan yang dilakukan oleh.
Dalam berita acara pemeriksaan laporan kriminalistik.
Barang bukti sisa minuman dan organ cairan tubuh.
Pada hari Kamis tanggal 21 Januari 2016.
Sehingga volume tersebut hanyalah perkiraan saja.
Berdasarkan keterangan ahli toksikologi.
Forensik Dr. Nur Samad Subandi.
Dan B. Surat berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik.
Barang bukti sisa minuman dan organ cairan tubuh.
Tabel hasil pemeriksaan barang bukti berdasarkan.
Berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik.
Sisa minuman organ cairan tubuh.
2016 dari hari Kamis tanggal 21 Januari 2016.
Adalah sebagai berikut.
Pestisida obat obatan negatif.
Pestisida, obat-obatan negatif.
Pestisida atau obat obatan negatif.
Pestisida, obat-obatan negatif.
Pestisida obat-obatan negatif, lain-lain positif kafein.
Pestisida obat obatan negatif, lain lain positif kafein.
Dengan metode atau alat pemeriksaan Conway mikrodifusi, Quiset test, GCMS, LCMCMS.
Berdasarkan dan berkesesuaian dengan keterangan ahli toksikologi forensik Dr. Nursaman Subandi.
Surat berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik sisa barang bukti minuman organ cairan tubuh.
Nomor lab 086A garis miring KTA garis miring 2016 tanggal 21 Januari 2016.
Bahwa benar ketika senyawa natrium ion cyanida yang terlarut dalam cairan kopi mencapai lambung korban Mirna.
Maka akan bereaksi dengan asam lambung atau HCl.
Hal ini akan mengurangi sebagian besar kandungan cyanida di dalam cairan lambung.
Selanjutnya, proses pengambilan sampel organ tubuh korban Mirna yang baru dilakukan oleh dokter forensik.
Setelah berselang sekitar 3 hari.
Sejak kematian korban Mirna dan juga proses embalming yang telah dilakukan terhadap jenazah korban Mirna.
Turut mempengaruhi terurainya ion cyanida atau ion Cn- maupun ion tiosianat atau ion SCN-.
Hal tersebut telah menjelaskan penyebab rendahnya kandungan cyanida yang masih tersisa.
Di dalam lambung korban BP 5, yaitu sebanyak 0,2 mg per liter.
Dan juga menjelaskan mengapa tidak ditemukan cyanida maupun ion tiosianat dalam hati.
Dan jaringan empedu BP4 serta urin BP7. Kami ulangi, jaringan empedu BP6 serta urin BP7.
Hal tersebut berdasarkan dan berkesesuaian dengan keterangan ahli toksikologi forensik.
Keterangan ahli toksikologi forensik Dr. Imade Agus Wirasuta.
Keterangan ahli toksikologi Dr. Michael Robertson nomor 9.39.
Keterangan ahli kedokteran forensik Dr. Slamet Purnomo nomor 1.
Keterangan kedokteran forensik Prof. Budi Sampurna SPF nomor 9.
Keterangan ahli kedokteran forensik Dr. Gatot Lawrence nomor 4.
Keterangan toksikologi forensik dr Tarnet Budiawan nomor.
Organ cairan tubuh nomor lab 086 A garing KTA garing 2016 tanggal 21.
ppb mitra media lisema bunga enam gr sana petadek
2016 tanggal 13 Februari 2016.
Kriminologi Universitas Udayana.
63. Bahwa benar PP 4.
Berupa satu buah pipet.
Berisi cairan sisa lambung kurang lebih.
Hasilnya negatif terhadap arsen.
Pestisida atau obat obatan dan lain lain.
Atau kafein dikarenakan.
Lambung sebanyak 0,1 ml.
Tidak cukup untuk dianalisa.
Karena volume yang terlalu sedikit.
Dan volume sebanyak 1 ml.
Tersebut hanya cukup untuk dilakukan.
Pengukuran kadar pH nya saja.
Hal ini dapat dipastikan dengan negatifnya.
Juga hasil pemeriksaan.
Lain-lain kafein dalam.
Sisa cairan lambung korban.
Selain hasil negatif.
Ion cyanida. Padahal.
Kafein seharusnya juga ada.
Di dalam cairan lambung korban Mirna.
Karena minuman VIC yang diminum oleh.
Korban Mirna mengandung kafein.
Dan merupakan minuman terakhir.
Yang dikonsumsi olehnya.
Hal tersebut berdasarkan dan berkesesuaian dengan.
Keterangan ahli toksikologi forensik.
Keterangan ahli toksikolog forensik.
Dan surat berita acara.
Barang bukti sisa minuman organ cairan.
Tubuh nomor lab 086A.
Garing KTA garing 2016 tanggal 21 Januari.
Kesimpulan dalam berita acara.
Barang bukti sisa minuman dan organ cairan tubuh.
Hari Kamis tanggal 21 Januari 2016.
Yang ditandatangani oleh.
Dr. Anda Nur Dayati.
Dan juga diketahui oleh.
Dr. Nur Samran Subandi.
Selaku Kapit Kim Biofor.
Yakni pada pp 1.
Mengandung zat bahan beracun atau berbahaya.
Yaitu ion cyanida.
Setara dengan 7.400 mg per liter.
Setara dengan NaCN 14 gram liter dengan pH 13.
Positif mengandung zat bahan beracun atau berbahaya.
Yaitu ion cyanida.
Sebesar 7.900 mg per liter.
Setara dengan NaCN 15 gram per liter dengan pH 13.
Mengandung zat atau bahan beracun berbahaya.
Yaitu ion cyanida.
Sebesar 0,2 mg per liter dengan pH 5.
Empat, menurut literatur nomor 2, nilai lethal dosis natrium cyanida untuk manusia adalah.
LDLO 2857 mikrogram per kilogram berat badan.
Pada BP 1 minuman es vietnam dalam gelas, BP 2 minuman es vietnam kopi dalam botol.
BP 3 minum pembanding, BP 5 lambung, BP 6 empedu dan hati, BP 7 urin positif mengandung zat bahan aktif yaitu kafein.
Yang secara alami merupakan senyawa aktif yang terkandung di dalam kopi.
Berdasarkan hasil pemeriksaan tersebut di atas, ahli toksikologi forensik Dr. Nur Samran Subandi menyimpulkan.
Bahwa cyanida bersifat korosif terhadap bahan bahan yang terpapar.
Di mana jumlah cyanida atau NaCl yang terkandung dalam VEC yang diminum oleh korban Mirna adalah kurang lebih.
Mg dan jumlah ini jauh melebihi besar lethal dosis cyanida NaCN untuk manusia dengan bobot 60 kg yang hanya 171,42 mg.
Atas dasar itu, Dr. Arief Poyuono SPF dan ahli kedokteran forensik Dr. Slamet Purnomo SPF DFM.
Yang melakukan pemeriksaan visum et repertum terhadap korban Mirna menyimpulkan bahwa penyebab kematian korban Mirna adalah.
Karena cyanida NaCN yang jauh lebih besar dari lethal dosis sehingga menyebabkan erosi pada lambungnya.
Hal tersebut berkesesuaian dan berdasarkan dengan keterangan ahli toksikologi forensik Dr. Nur Samran Subrandi nomor.
Keterangan ahli toksikologi forensik Dr. Imade Agus Galgal Wirasuta nomor 6.
Keterangan ahli kedokteran forensik Dr. Slamet Purnomo nomor.
Keterangan ahli kedokteran forensik Prof. Dr. Budi Sampurna nomor 9.
Surat berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik barang bukti sisa minuman organ dan cairan tubuh nomor lab 086 A garis miring KTA garis miring 2000.
Bahwa benar sifat racun sianida berbentuk garam sangat mudah larut dalam air dan larutannya bersifat sangat basah.
pH 8 sampai 14 tergantung konsentrasinya.
Sehingga bersifat sangat korosif terhadap.
Bahan bahan yang terpapar atau terkena oleh bahan tersebut.
Kalau mengenai permukaan kulit, maka kulit akan melepuh dan terasa pedih dan panas seperti terbakar api.
Natrium cyanida mempunyai sifat racun yang sangat tinggi.
Bentuk ion ini akan menghambat pembentukan asam sianida.
Dan mencegah penguapan HCN dari kopi. Hal.
Hal ini bertujuan untuk mencegah terjadi penguapan HCN selama kopi korban disiapkan hingga diminum oleh korban.
Pencegahan penguapan HCN juga akan memberikan efek menekan munculnya bau HCN yang seperti buah almond dan terasa pahit ketika diminum.
Suhu yang rendah dari ice coffee juga berpengaruh pada penekanan.

Sedangkan pada suhu yang tinggi di atas suhu ruang, maka penguapan gas HCN menjadi lebih cepat dan menimbulkan bau seperti buah almond dan membahayakan orang sekitar yang menghirupnya.
Ketika racun cyanida dilarutkan ke dalam cairan, dalam hal ini adalah minuman Vietnam Ice Coffee.
Dan kemudian diminum oleh korban dengan kadar melebihi lethal dosis, maka akan menimbulkan gejala perasaan sangat pedih dan panas.
Pada saluran cerna hingga lambung korban dan akan mengakibatkan kerusakan pada jaringan yang terkena cairan, pusing, lemas, nafas cepat, kejang-kejang, sampai tidak sadarkan diri dan akhirnya meninggal dunia.
Hal ini berdasarkan dan berkesesuaian dengan keterangan saksi nomor 4.12, keterangan saksi nomor, kami ulangi, keterangan saksi Devi nomor 14.
Keterangan ahli toksikologi forensik Dr. Nur Samran Subandi nomor 2.16 sampai 2.18. Keterangan ahli toksikologi forensik Dr. Retnat Imade Agus Gelgel Wirasuta nomor 6.
Keterangan ahli kedokteran forensik Dr. Slamet Purnomo nomor 1.16, keterangan ahli kedokteran forensik Prof. Dr. Budi Sampurna nomor.
9.29.
Bahwa benar berdasarkan percobaan yang dilakukan oleh Dr. Nur Sarman, di mana rata-rata per satu kali sedotan adalah kurang lebih 20 ml larutan Vietnam Ice Coffee.
Maka jumlah natrium sianida yang terkandung dalam cairan kopi yang diminum oleh korban adalah sekitar 0,0149 gram per mililiter kali 20 ml.
Sama dengan 0,298 gram NaCN setara dengan 298 mg NaCN.
Pendekatan berbeda dilakukan oleh Dr. Renat Imade Agus Gelgel Wirasuta. Fakta persidangan menunjukkan: 1.
Pada BB1 minuman ice coffee, kami ulangi, minuman ice Vietnam coffee dalam gelas positif mengandung zat.
Atau beracun.
Atau zat berbahaya yaitu ion sianid setara dengan 7.400 mg per liter.
Setara dengan NaCN 14 gram per liter dengan pH.
Pada BB 2, minuman es Vietnam Coffee dalam botol positif mengandung zat atau bahan beracun.
Dan atau berbahaya, yaitu ion sianida setara dengan 7.900 mg per liter.
Setara dengan NaCN 15 gram per liter dengan pH 13.
Pada BB 5 lambung mengandung zat atau bahan beracun.
Dan atau berbahaya, yaitu ion sianida setara 0,20 mg per liter dengan pH 5.
Kemudian, dengan mempertimbangkan keadaan lambung korban yang memiliki.
Ph 1 sampai dengan 3.
Dengan kadar HCl banding 50.
Dan mendasarkan pada reaksi penetralan asam lambung.
Maka dibutuhkan NaCN sebanding dengan 183,73 mg sampai 367,5 mg.
Untuk dapat membuat pH lambung mendekati pH.

Hal ini setara dengan sedotan kopi Vietnam Ice Coffee sebanyak.

Bahwa dengan berat badan korban Mirna yang sekitar 60 kg.
Maka kisaran dosis letal atau dosis mematikan adalah 47,22 sampai 367,5 mg per 60 kg berat.
Bahwa dengan metode pendekatan yang berbeda.
Diperoleh kesesuaian tentang rentang jumlah racun sianida.
Yang masuk ke dalam tubuh korban Mirna.
Bahwa dosis NaCN yang masuk ke dalam tubuh korban adalah di atas letal dosis atau dosis mematikan.
Hal ini berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan ahli toksikologi forensik Dr. Nur Sarman Subandi nomor 2.
Keterangan ahli toksikologi forensik Dr. Retnat Imade Agus Gelgel Wirasuta nomor 6.
Surat berita acara pemeriksaan laboratorium kriminalistik nomor barang bukti sisa minuman dan organ cairan tubuh nomor lab 086.A/KTA.
Garing 2016. 67. Bahwa benar Puslabfor Bareskrim Polri telah melakukan percobaan untuk menentukan waktu dimasukkan racun sianida ke dalam minuman Vietnam Ice Coffee yang diminum oleh korban Mirna.
Sebelumnya mempertimbangkan chain of custody dari barang bukti, mulai sejak barang bukti tersebut berada di restoran Olivier sampai dengan diterima dan diperiksa oleh Puslabfor Bareskrim Polri.
Dengan kesimpulan yaitu.
Waktu dimasukkannya atau dilarutkannya bahan beracun natrium sianida oleh pelaku ke dalam minuman kopi yang diminum korban dapat ditentukan melalui data konsentrasi kation natrium.
dua waktu dimasukkannya atau dilarutkannya bahan beracun natrium cyanida oleh pelaku ke dalam minuman kopi yang diminum korban dapat ditentukan melalui data konsentrasi kationatrium
Waktu dimasukkannya atau dilarutkannya bahan beracun.
Natrium sianida oleh pelaku ke dalam minuman kopi yang diminum oleh korban adalah pada rentang waktu jam 16.30 sampai dengan 16.45 pada hari Rabu tanggal 6 Januari tahun 2000.
Rentang waktu tersebut di atas 16.30 sampai dengan 16.45 adalah rentang waktu di mana minuman kopi beracun tersebut berada di dalam penguasaan pemesan minuman.
Bahwa dengan pendekatan berbeda yang mengacu pada A. Literatur menyebutkan laju penguapan gas sianida.
Dari larutan natrium sianida mengikuti kinetika laju orde ke pertama, persamaan kinetik reaksi orde pertama mengikuti persamaan eksponensial.
Data percobaan dalam berita acara pengujian penentuan waktu dimasukkan sianida ke dalam minuman kopi serta pengaruh sianida terhadap kain.
Analisa dan perhitungan persamaan penguapan gas sianida menggunakan.
Maka ahli Dr. Retnat Imade Agus Gelgel Wirasuta menyimpulkan berdasarkan simulasi diperoleh perkiraan rentang waktu penambahan NaCN ke dalam kopi.
Antara pukul 16.30 WIB hingga 16.45 WIB pada tanggal 6 Januari tahun 2016.
Dengan demikian diperoleh fakta hukum bahwa benar minuman Vietnam Ice Coffee yang diminum oleh korban Mirna telah ditambahkan racun sianida pada tanggal 6 Januari 2016 antara pukul 16.30 WIB sampai dengan pukul 16.45 WIB. Hal ini berdasar dan bersesuaian.

hal ini berdasar dan bersesuaian dengan keterangan ahli toksikologi forensik dr nusarman subandi no dua dua puluh enam keterangan ahli toksikologi forensik dr rednath imade agus gilgail wirasuta
7.900 mg per liter dan ion Na 7.857 mg per liter dan 9.142 mg per liter dan pH 13. 2. Minuman Vietnam Ice Coffee pebanding tidak ada ion CN, sedangkan ion Na hanya 22 mg per liter. 3. Diketahui bahwa korban Mirna meminum Vietnam Ice Coffee tersebut sebelum timbulnya gejala. 4. Lambung.
Mengalami erosi dan ulserasi yang sesuai dengan akibat korosi. 5. Isi lambung mengandung kafein, ion Cn 0,2 mg per liter dan ion Na 960 mg per liter dengan pH 5,5. 6. Empedu dan urin mengandung kafein. Masuk dan terserap.
Terapnya Vietnam Ice Coffee beserta kandungannya dapat dibuktikan dari 1. pH lambung 5,5 padahal pH lambung normal 1 sampai 3. Minuman yang masuk harus basa yang cukup kuat sehingga dapat mempengaruhi pH lambung. 2.
Kafein ada di lambung dan bahkan di empedu dan urin, berarti telah terserap. Secara logika dapat dikatakan bahwa kandungan lain dalam Vietnam Ice Coffee tersebut juga terserap. 3. Ion Na 960 mg per liter menunjukkan.
Bahwa ion Na berasal dari Vietnam Ice Coffee BB bukan dari Vietnam Ice Coffee pembanding. 4. Dari kandungan Na dan CN yang seharusnya keduanya tinggi dalam kopi yang diminum, Na masih cukup tinggi dalam isi lambung, sedangkan CN sudah tinggal sedikit, berarti CN sudah terserap. B. Bekerjanya.

Ada yang menyebut korban sempat kejang dan wajahnya kemerahan. Tidak ditemukannya CN dalam hati disebabkan oleh proses degradasi sianida di dalam tubuh pasca kematian. Dengan demikian dapat disimpulkan.
Bahwa 1. Minuman Vietnam Ice Coffee telah diminum korban. 2. Minuman Vietnam Ice Coffee yang diminum adalah Vietnam Ice Coffee yang berisi BB1 dan BB2 hingga mengubah pH isi lambung dan mengakibatkan erosi dan ulcerasi. 3.
Kandungan Vietnam Ice Coffee telah terserap, kafein, Na dan Cn.
Kafein terbukti sudah sampai empedu dan urin.
Tidak terdeteksinya CN dalam hati dapat diterangkan oleh perubahan pasca kematian.
Berdasarkan dan bersesuaian dengan keterangan saksi Bon Juwita alias Hani nomor 4.
Keterangan saksi Lia Amalia dalam BAP angka 6 dibacakan.
Keterangan saksi Devi Krisnawati Siagian nomor 14.46.
Keterangan ahli kedokteran forensik Dr. Slamet Purnomo nomor 1.
Nat Imade Agus Gelgel Wirasuta nomor 6.
23, keterangan ahli kedokteran forensik Profesor Dr. Budi Sampurna nomor 9.29, surat.
Berita acara pemeriksaan laboratorium barang bukti sisa minuman dan organ cairan nomor.
Lab 086A garing KTA garing 2016, surat visum et repertum nomor polisi R garing 007 garing 1.
Garing 2016 Rumkit Bhayangkara tingkat 1 tanggal 10 Januari tahun 2016, keterangan ahli digital.
Barang bukti satu unit flash disk Toshiba 32 GB warna abu-abu berisi rekaman CCTV dari.
West Mall Grand Indonesia. 69. Bahwa benar. Stop, stop dulu. Kita istirahat dulu ya. Sudah maghrib. Kita.
Buka lagi nanti jam 19 ya. Oleh karenanya persidangan diskors. CNN Indonesia Breaking News.